Masyarakat Anti Korupsi atau MAKI Kamis siang mendatangi kantor Mahkamah Agung atau MA.
Untuk memasukkan gugatan pencabutan Perpres nomor 42 tahun 2018.
Adapun isi perpres tersebut adalah mengenai gaji dan fasilitas bagi pemimpin.
Serta anggota Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP yang ramai akhir-akhir ini.
Adapun dasar pencabutan Perpres yang diajukan oleh Maki adalah gaji Dewan Pengarah.
Yang dinilai terlalu besar dan membebani anggaran negara.
Boyamin Saiman selaku Ketua MAKI berpendapat Dewan Pengarah BPIP.
Menyumbang pemikiran dan tenaga tanpa mengharapkan imbalan.
Dengan gaji yang besar, Boyamin Saiman menganggap pengabdian Dewan Pengarah BPIP.
Menjadi jelek di mata publik dan untuk sekelas Dewan Pengarah cukup adanya fasilitas penunjang.
Seperti honor atau akomodasi bila ada kunjungan ke daerah.
Adapun untuk gaji anggota BPIP, Maki tidak mempermasalahkan karena telah sesuai.
Karena itu Maki berharap Mahkamah Agung.
Dapat membatalkan Perpres nomor 42 tahun 2018, khususnya tentang gaji Dewan Pengarah.
Nama Masyarakat Anti Korupsi Indonesia (MAKI) mengajukan uji materi terhadap Peraturan Presiden Nomor 42 Tahun 2018.
Yang isinya hak keuangan Dewan Pengarah BPIP yang sudah jadi rame dan memang kami sangat concern untuk itu.
Dan ini puncaknya, minta kepada Mahkamah Agung untuk membatalkan, khususnya.
Hanya dua sebenarnya, yaitu adalah hak keuangan Dewan Pengarah BPIP.
Kedua, dia berkaitan dengan besaran otomatis juga TGIP.
Jadi kalau yang Pak Yudi Latif dan ke bawah itu boleh, tidak ada masalah.